Teknologi perbankan mempermudah proses transaksi keuangan.
Nah, untuk menarik nasabah, Bank Rakyat Indonesia menggelar festival untuk mendorong aktivitas nasabah. PT Bank Rakyat Indonesia menggelar Festival Britama 1 April 2021 hingga 31 Juni 2021 lalu. Festival ini digelar untuk menjaga antusiasme nasabah.
Undian Britama Festival ini, sejumlah hadiah disiapkan seperti kendaraan roda 2 hingga mobil mewah.
Acara pengundian Britama Festival ini digelar secara online melalui live streaming dengan mengajak kolaborasi seni anak muda.
Acara pengundian ini diisi atraksi hiburan hingga penampilan artis papan atas.
Ini nanti hadiahnya ada tiga macam yang totalnya ada 101 hadiah.
Gitu ya, mulai tadi dari Honda Scoopy, kemudian ada Honda HR-V, dan juga yang sangat spektakuler hadiah grand prize-nya adalah BMW X3.
Tak berhenti sampai di situ, dengan berakhirnya pengundian Britama Festival periode 1 April hingga 30 Juni ini,
Bank BRI kembali menggelar Britama Festival periode 1 Agustus hingga 31 Desember 2022.
Bentuk apresiasi terhadap nasabah loyal BRI.
BRI memberikan berbagai fasilitas kemudahan untuk nasabah seperti membuka rekening baru secara digital melalui bukarekening.bri.co.id.
Nasabah perbankan saat ini lebih memerlukan fasilitas kemudahan yang ditawarkan oleh bank untuk menjawab tantangan keuangan di era digital.
BRI juga memberikan poin tambahan bagi nasabah yang melakukan pembayaran BRIVA.
Pembelian dan pembayaran listrik PLN, serta transaksi melalui kartu debit selama periode program.
Program undian Britama Festival periode 1 Agustus hingga 31 Desember 2021 nantinya akan diundi pada bulan Januari 2021.
Dengan hadiah menarik seperti logam mulia, gadget, sepeda, sepeda motor, hingga grand prize 8 unit Hyundai Kona EV.
Melalui program Britama Festival ini, BRI berharap akan menambah jumlah nasabah secara signifikan dan meningkatkan kepercayaan masyarakat.